Resmi menjadi Ketua DPR periode 2019-2025, Puan Maharani dan keempat pimpinan lainnya akan lebih mendisiplinkan seluruh anggotanya dalam melaksanakan fungsinya sebagai perwakilan rakyat.
Sebagai Ketua DPR wanita pertama, Puan akan berusaha merubah citra DPR yang selama ini dianggap buruk.
Puan menambahkan, ke depannya DPR akan membuat formula agar tidak terlalu melahirkan produk undang-undang terlalu banyak. Kami akan mencari satu formula bagaimana kemudian anggota DPR ini kemudian lebih mempunyai komitmen untuk hadir dalam rapat-rapat. Namun yang perlu diketahui juga sebagai wakil rakyat di daerah konstituen.
Dapilnya masing-masing, anggota DPR itu mempunyai kewajiban untuk turun ke dapilnya. Jadi memang harus ada formula atau mekanisme yang kemudian nanti mengatur bahwa selain menjadi tanggung jawab untuk turun.
Dapil, ada juga tanggung jawab untuk bisa melaksanakan fungsinya di gedung DPR ini. Ya ini.
Nanti kita akan coba formulasikan bersama empat wakil pimpinan yang ada, kira-kira ke depan itu yang akan menjadi prioritas legislasi itu apa.
Namun harapan saya DPR ke depan itu tidak perlu membuat satu produk undang-undang terlalu banyak.
Namun kita pilih yang menjadi prioritas dan itu menjadi fokus bagi DPR ke depan yang berguna untuk bangsa.
Dan negara.